Tingkat elektabilitas bukanlah patokan bagi partai untuk memenangkan pilkada.
Dalam konteks ini kita mengambil contoh misalnya PD Perjuangan.
Partai memiliki tingkat keterpilihan tinggi.
Dan hingga saat ini PDI Perjuangan juga tetaplah partai memiliki kekuatan.
Dan memiliki jumlah kepala daerah serta pimpinan DPRD yang jumlahnya cukup banyak.
Bagaimana kemudian peta kekuatan partai berlambang banteng ini?
Yang pertama adalah jumlah gubernur dari PD Perjuangan yang mendominasi 37% kursi.
Yakni PDIP punya 13 gubernur dari 35 provinsi di seluruh Indonesia.
Kemudian berapakah jumlah bupati yang diisi oleh kader PDI Perjuangan?
Tidak terlalu signifikan memang.
Hanya 19% dari total 400-an kabupaten di Indonesia.
Ada 82 bupati besutan PDIP yang berhasil meraih suara di daerah masing-masing.
Dan kalau kita lihat lagi di lini berikutnya, jumlah wali kota ada
Ini dari PDIP berhasil menempatkan kader di jajaran pemimpin kota sebanyak 22 orang.
Dibanding jumlah seluruh kursi pejabat wali kota seluruh Indonesia,
PD Perjuangan hanya memiliki 22% kursi untuk level ini.
Sementara jumlah ketua legislator daerah tingkat provinsi.
PD Perjuangan mampu mendominasi jumlah kader.
Lebih dari 65% kader usungan PDIP mengisi jabatan ketua DPRD dari 35 provinsi.